Aku ngasih kamu surprise, Mas. Dan itu bikin
Lupa, Mas. Kamu yang lupa.
Apa yang terjadi antara kita?
Kamu. Semua itu dulu.
apalagi kalau sendirian
Kamu gak mau lagi ketemu.
Aku, kamu benci ngeliat.
Aku karena kamu masih cinta sama aku.
Aku, Mas. Hanya saja kamu
Gengsi kan? Kamu gengsi kalau Jantung Cherry hampir mau copot.
Papa nyesel banget.
cuman tawa dan senyuman kamu cherry
Kamu kasih tau papa ya. Kita langsung ke dokter.
Kamu udah maafin papa belum?
Gak boleh lamun. Apalagi kalau sendirian, kan bahaya, Pa.
Tahun. Begitu sempurnanya kamu.

Mama dan dari keluarga kamu.
Tapi kenapa, Bayu?
Kenapa anak itu harus disembunyikan?
Tapi dia lebih percaya pada Dewi.
Daripada aku yang melahirkannya.
Apa kamu cucu yang mama cari-cari selama ini?
Adalah kamu.
Surprise!
Kamu udah gila, Reva.
Kok gila sih, Mas?
Bukannya kamu paling suka kalau misalkan aku kasih kamu surprise?
Ada yang ingat sama ulang tahun kamu?
Nungguin kamu berjam-jam.
Dan sekarang kalimat kamu malah bilang aku gila.
Ya, aku gak suka dengan cara kamu, Reva.
Aku nggak suka dengan begini nih semua.
Bikin rumahku berantakan, aku nggak suka.
Karena kamu jadi gak suka.
Kamu lupa kalau kamu paling suka aku ngasih kamu surprise, Mas.
Dan itu bikin kamu makin cinta sama aku.
Kamu yang lupa apa yang terjadi antara kita.
Reva, aku udah gak punya perasaan buat kamu.
Semua itu dulu.
Semua orang gak luput dari kesalahan, Mas.
Begitu juga aku.
Dan aku yakin kalau kamu gak mau lagi ketemu aku.
Kamu benci ngeliat aku karena kamu masih cinta sama aku, Mas.
Hanya saja kamu gengsi kan?
Kamu gengsi kalau kamu mengakui kamu masih cinta sama aku.
Kamu denger ini, Reva.
Aku udah sampai satu titik yang aku gak punya perasaan apa pun.
Aku lihat kamu itu biasa saja.
Aku gak ada perasaan sakit hati.
Gak ada luka.
Aku cuma muak melihat kamu.
Mas, kamu akan menyesal karena.
Kamu sudah memperlakukan aku seperti sampah, Mas.
Aku gak akan pernah ngelepasin kamu, Mas.
Atau aku yang akan membuat si Dewi itu seperti sampah.
Gak berguna dan gak akan pernah dibutuhkan siapa pun.
Baru pulang jam segini sih?
Ini udah malem loh.
Ini kenapa jidat kamu, Nak?
Tadi papa nyetirnya ngelamun.
Terus kita hampir nabrak orang.
Cherry baik-baik aja.
Udah gak sakit lagi.
Cherry sekarang ke kamar.

Tapi jangan.
papa gak salah kok
papa gak salah kok
Ya.
Please.
Papa gak salah.
Iya, sayang.
Aku benar-benar gak sengaja.
Aku janji aku akan lebih hati-hati.
Bukan suami yang baik.
Aku nggak peduli.
Mencintai orang lain.
Walaupun aku sakit.
Berani mencelakakan anak kita karena mikirin orang lain.
Siap-siap kamu kirim ke neraka.
Mereka.
Ya Tuhan, Yes.
Kamu jangan berlebihan kayak begitu dong.
Aku ngerti kalau kamu marah.
Tapi.
Kamu jangan mikir kamu aja yang sayang sama Cherry.
Mana ada sih seorang bapak yang mau nyelakain anaknya sendiri?
Kan aku udah bilang sama kamu.
Aku gak sengaja.
Ini kecelakaan, Nisa.
Kamu denger baik-baik ya, Bobi.
Satu.
Satunya yang paling berharga di hidupku.
9 bulan dia hidup dalam rahimku.
Dan aku melahirkan dia.
Dengan taruhan nyawaku.
Tapi kamu dan mamaku memperlakukan dia nggak pantas.
Terus kamu sebut aku berlebihan, Bobby.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.